Isu reshuffle komposisi menteri di Kabinet Indonesia Maju Jokowi Ma'ruf Amin.
Kembali mencuat menyusul adanya rencana pergantian Panglima TNI.
Isu reshuffle juga semakin diperkuat dengan adanya peningkatan intensitas pertemuan antar parpol.
Terutama setelah Partai Amanat Nasional atau PAN masuk ke pemerintah.
Rangkaian pertemuan juga dilakukan oleh Presiden RI Joko Widodo.
Dengan sejumlah elit partai koalisi, baik yang ada di dalam maupun di luar parlemen.
Partai Amanat Nasional atau PAN yang selama ini berada di poros oposisi.
Turut serta dalam rangkaian pertemuan tersebut dan menyatakan kembali bergabung dengan poros pemerintahan.
Dengan adanya momentum tersebut, isu reshuffle jilid 2 di Kabinet Indonesia Maju kian menghangat.
Meski begitu, terdapat perbedaan suhu politik yang ada di luar.
Dengan yang dimunculkan dari dalam lingkaran istana.
Pihak istana melalui juru bicara kepresidenan Fajrul Rahman.
Belum bisa memberikan sinyal kepastian terkait kapan dan bagaimana reshuffle kabinet akan dilakukan oleh Presiden.
Tentang reshuffle, kita menyerahkan segalanya mengenai apakah ada reshuffle.
Apakah tidak, kita menyerahkan pada pengumuman langsung dari Presiden Joko Widodo.
Juga mengaku tidak ada pembahasan mengenai reshuffle ketika partainya bertemu dengan koalisi pemerintah.
Di Istana Negara pada Rabu 25 Agustus 2022.
Viva Yoga menyebut tujuan bergabungnya PAN dengan poros koalisi.
Tidak lain hanyalah untuk melanjutkan budaya partainya.
Yang selalu berada di poros pemerintahan sejak 19.
Reshuffle, soal kabinet, itu tidak ada pembahasan.
Karena kami menghormati.
Kewenangan dan hak prerogatif presiden.
Kami serahkan kepada Presiden.
Dan kami percaya bahwa partai koalisi secara bersama-sama.
Juga tidak mempersoalkan hal itu.
Pengamat politik sekaligus Direktur Eksekutif.
Dari Lembaga Survei Indonesia Political Opinion.
Deddy Kurniasyah menganalisa.
Perombakan dalam kabinet bisa dilakukan setelah bergabungnya PAN.
Pan diyakini ingin mengambil kembali ceruk suara.
Yang hilang pada kontestasi pemilu 2019 lalu.
Dan juga dipastikan mengincar kursi di pemerintahan.
Sejumlah pos di kementerian.
Seperti Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Serta Kemendikbudristek.
Dinilai Deddy berpotensi akan diberikan Joko Widodo.
Kepada kader Partai Amanat Nasional.
Kita bisa lihat begini.
Sekarang Nadiem Makarim dengan Pak Muhadjir itu.
Porsi kontribusinya sebesar apa pada presiden?
Pada pemenangan pemilu dan juga Pilpres 2019.
Kalau tidak terlalu besar.
Maka mereka punya potensi untuk digeser.
Dan PAN saya kira potensial untuk masuk ke sana.
Nama-nama yang mungkin cukup populer di PAN.
Misalnya Sutrisno Bachir.
Didi J. Rahbini misalnya.
Atau bahkan mungkin Viva Yoga dan teman-teman yang lainnya.
Derajat Wibowo misalnya.
Itu adalah tokoh-tokoh yang mungkin potensial masuk di kabinet.
Kalau nama-nama yang saya sebutkan tadi.
Salah satunya adalah potensial dan presiden merestui.
Besar kemungkinan pilihan-pilihannya.

Memang di PMK.
Kalau tidak di pendidikan adalah di kelompok ekonomi.
Tetapi kalau untuk posisi Menko.
Saya kira cukup sulit dan juga alot diskusinya.
Dengan kelompok-kelompok koalisi yang lain.
Selain itu, Dedi juga mengungkapkan.
Rencana pergantian Panglima TNI.
Juga bisa menjadi landasan akan adanya perombakan kabinet.
Belakangan muncul nama Marsekal TNI Hadi Cahyanto.
Yang saat ini masih menjabat sebagai Panglima TNI.
Hadi berpotensi akan tetap diajak.
Bekerja bersama Presiden Jokowi di Kabinet.
Selepas purna tugas dari karir militer pada November 2021 mendatang.
Jadi kalau kemudian ada asumsi reshuffle,
Hadi Cahyanto lepas dari pimpinan militer.
Kemudian bergabung dengan pemerintah di kabinet.
Itu mungkin-mungkin saja.
Tidak KSP ya tentu adalah kementerian-kementerian.
Yang sejauh ini dikuasai oleh purna militer, saya kira itu.
Meski begitu, pengamat juga menyebut.
Ada sejumlah hal yang sebaiknya diperhatikan.
Secara politik oleh presiden dalam menentukan figur.
Saat melakukan reshuffle di kabinetnya.
Seperti kapasitas, kinerja, citra figur dan penerimaan rakyat.
Serta loyalitas dari masing-masing personal dan juga partai politiknya.
Dengan terpenuhinya indikator di atas,
Maka bukan soal hanya memberikan jatah dan pekerjaan saja.
Yang dilakukan oleh Presiden kepada sejumlah pihak.
Tapi ada kekuatan politik yang dipatri.
Untuk menjaga stabilitas politik hingga akhir masa jabatan.
Terlebih di situasi pandemi COVID-19 yang masih terjadi.
Dengan persoalan yang menyangkut kesehatan dan ekonomi.
Meski reshuffle kabinet adalah hak prerogatif presiden,
Namun, sang kepala negara dituntut untuk tetap bisa memberikan
Jalan tengah yang terbaik dari setiap akomodasi politik yang dilakukan.
Baik untuk elit politik, elit ekonomi, dan juga rakyat.
Hal ini dilakukan semata-mata hanya untuk menjaga stabilitas politik.
Agar tidak terjadi kegaduhan yang bisa saja terjadi.
Karena satu hal yang harus diingat,
Di periode kedua kepemimpinan ini.
Sang presiden bisa saja kehilangan kekuatan politiknya.
Di detik-detik terakhir.
Sehingga harus ada strategi politik yang disiapkan.
Sebelum koalisi berpencar dalam bermanuver.
Untuk musim politik 2024 mendatang.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Jakarta.